Kobaran api dengan cepat membesar dan menghanguskan seisi rumah di perumahan.
Buaran Regensi Blok B5, Kelurahan Pondok Kelapa, Kecamatan Duren Sawit, Jakarta Timur, Selasa malam.
Kebakaran pertama kali diketahui oleh asisten rumah tangga saat melihat api.
Di toren air. Diduga kuat api berasal dari korsleting listrik. 12 unit mobil pemadam.
Dengan 60 personil dikerahkan ke lokasi kejadian mencegah api merambat ke rumah.
Warga lainnya. Tak ada korban dalam peristiwa ini.
Kebakaran terjadi di lantai 2 di rumah kontrakan yang dijadikan sebagai tempat
Berjualan di Jalan Duku Kaliwaru Gang Boto Putih Rungkut, Surabaya, Selasa sore.
Banyaknya barang yang mudah terbakar di dalam rumah membuat api dengan cepat.
Membesar sehingga meludeskan seluruh ruangan di dalam rumah tersebut.
10 unit mobil pemadam kebakaran Kota Surabaya diterjunkan ke lokasi kebakaran.
Dan api dapat dipadamkan 30 menit kemudian. Api diduga berasal dari
Sebuah ledakan dan muncul kobaran api di kios martabak yang berada di Kelurahan
Meri, Kecamatan Kranggan, Kota Mojokerto, Selasa sore.
Akibatnya dua orang yang merupakan karyawan kios martabak itu mengalami luka.
Bakar di sekujur tubuhnya. Kedua korban pun langsung dievakuasi ke rumah sakit.
Terdekat untuk mendapatkan perawatan medis.
Sudah besar. Kondisinya gimana, Bu?
Berapa orang tuh?
Dua.
Dan pemadam kebakaran yang datang ke lokasi.
Langsung melakukan proses pemadaman. Petugas juga
Menyemprotkan air ke dalam kamar tempat gas LPG berada.
Diduga kebakaran karena ledakan tabung gas LPG. Tim Liputan CNN Indonesia.